Gubernur DKI Jakarta Anies Rashid Baswedan meresmikan Kampung Susun Produktif Tumbuh di Cakung, Jakarta Timur.
Kampung susun ini dihuni oleh korban penggusuran Kampung Bukit Duri yang terjadi pada 2000.
Pada Kamis pagi, Anies Baswedan yang didampingi oleh asisten lingkungan Sekda DKI, Afan Adriansyah,
Dan jajaran pemerintah Provinsi DKI meresmikan bangunan Kampung Susun Cakung sebagai tempat tinggal baru warga Bukit Duri yang terkena dampak normalisasi Kali Ciliwung.
Bangunan ini terletak di Jalan DPR, Kampung Pulau Jahe, Kelurahan Jatinegara, Cakung, Jakarta Timur.
Bangunan 5 lantai itu terdiri atas 3 blok.
Anies menyebut Pemprov DKI menyediakan 75 unit untuk warga Kampung Bukit Duri.
Keluarga ini adalah korban penggusuran yang masih mempertahankan hak mendapat.
Hunian layak hingga dibawa ke Pengadilan Tata Usaha Jakarta Timur.
Dalam sambutannya, Anies juga mengatakan pembangunan telah berlangsung sejak Oktober 2021 dan selesai dalam kurun 10 bulan.
Bahwa peristiwa yang terjadi di bulan September 2016 telah membuat mereka kehilangan tempat tinggal.
Dan alhamdulillah hari ini 25 Agustus di Hari Perumahan Nasional.
Mereka bisa memiliki rumah.

Saya sampaikan jangan berulang itu adalah pemaksaan dengan kekerasan.
Tapi kalau relokasinya tidak mungkin sebuah pembangunan kota di masa yang akan datang sama sekali tidak ada relokasi.
Tapi relokasi itu dikerjakan dengan baik, dengan komunikasi, dengan perencanaan yang baik.
Dan bila itu dikerjakan itu bisa.